Cerita selanjutnya, Saudara, datang dari warga Bengkulu yang mendesak Menara Pandang yang berada di Lapangan Merdeka untuk dibongkar.
Warga menganggap menara pandang ini membahayakan karena lama terbengkalai dan juga mulai banyak yang kerusakan.
Bangunan View Tower yang berada di tengah lapangan Merdeka Kota Bengkulu atau tepat di seberang rumah dinas Gubernur Bengkulu diminta untuk segera dibongkar.
Hal ini dikarenakan bangunan yang difungsikan sebagai menara pemantau tsunami sudah lama terbengkalai dan mulai banyak kerusakan.
Warga takut nantinya bangunan tersebut dapat membahayakan. Terlebih saat ini setiap sore Lapangan Merdeka selalu ramai dikunjungi warga.
Selain itu, bangunan terbengkalai ini juga dinilai mengganggu keindahan lapangan Merdeka Kota Bengkulu.
Udah parah, ngeri lihat. Lihat seng di atas udah copot semua.
Juga duduk-duduk di bawah itu ngeri.
Tahu sendiri Bengkulu ini kan badai.
Tengah mempersiapkan regulasi penghapusan.
Akan dibongkar dengan perkiraan anggaran.
2025. Ya, ini kemungkinan karena ini anggarannya tadi cukup besar.
Kemungkinan tahun depan akan kita laksanakan.
Tahun ini kita akan matangkan kajian.
Ya, seperti yang kita dengar di berita di media.
Kan yang sudah berkembang selama ini sekitar 10 miliar.
Tapi ini kan belum kita masukkan dalam anggaran.
Pastinya nanti berapa besarnya itu.
Sekali lagi kajiannya pasti akan mendalam sekali.
Bangunan View Tower ini dibangun pada tahun 2007 hingga 2009.
Dengan memakan anggaran yang mencapai 34 miliar rupiah. Bayazir Al-Raihan,